Saudara, sebuah perahu motor tenggelam saat menuju ke Pulau Kera, Kupang, Nusa Tenggara Timur pada Minggu siang.
Sebuah perahu motor yang memuat 36 orang penumpang ini, saudara, yang hendak berlibur ke Pulau Kera, Kupang pada Minggu siang tenggelam.
Cuaca buruk dengan angin yang kencang dan juga gelombang yang tinggi membuat kapal oleng dan juga terbalik.
Warga yang melintas membantu evakuasi para penumpang kapal yang hendak menuju ke Pulau Kera ini hingga malamnya dijemput oleh tim Basarnas Kupang.